Di pasar tradisional di sejumlah daerah,
Rata-rata kenaikan harga cabai rawit mencapai 2 kali lipat.
Seperti yang terjadi di Semarang, Jawa Tengah dan Medan, Sumatera Utara.
Bahkan di Pacitan, Jawa Timur,
Harga cabai rawit melonjak hingga 3 kali lipat dari harga semula.
Yakni mencapai Rp80.000 per kilogram.
Akibat kenaikan harga cabai,
Sejumlah pembeli pun terpaksa menurunkan jumlah permintaan.
Jika biasanya mereka membeli setengah kilogram,
Kini mereka memilih mengurangi pembelian menjadi seperempat kilogram.
Tapi ya mahalnya cabai, mahalnya sayuran, bumbu-bumbu dapur.
Ya harus dibeli, Mas, soalnya mau gimana lagi.
Harga cabai rawit ternyata dijadikan celah pihak-pihak tertentu.
Untuk mendapatkan keuntungan besar.
Cabai rawit yang masih muda atau berwarna hijau dan kuning.
Dicat merah menggunakan cat semprot.
Temuan cabai rawit merah berlumur cat ini pertama kali menghebohkan pedagang.
Di Pasar Wage, Purwokerto, Jawa Tengah pada pekan lalu.